Seharusnya Anda sadar.
Supaya Anda tidak terus-terusan mengganggu saya dan keluarga saya.
Lebih baik Anda sekarang pikirkan nasib istri Anda.
Apa yang akan terjadi?
Jika semua orang tahu.
Yang membuang anaknya Andi ke panti asuhan.
Dan membuat makam palsunya Nindi.
Makanya langsung dibawa ke rumah sakit kan.
Soal makamnya Nindi udah dipindahin belum?
Ya ampun, gue bener-bener lupa sama pembongkaran itu.
Gue bahkan lupa tanya ke Mirna tadi.
Bu Andin yang mau mindahin makam ini ada di mana ya?
Oh, sudah pergi, Mbak.
Tadi Ibu Andin sempat kepleset kakinya.
Lalu sama suaminya dibawa pergi, Mbak.
Mau gali sedalam apa pun juga.
Jelas-jelas makamnya ini kosong.
Mereka tuh udah ngegali dalam banget.
Jangan Mirna sempat bicara sama tukang-tukang itu lagi.
Apa Mirna tahu kalau makam itu kosong?
Nah, terus katanya mereka tuh.
Pak, Bu, sekarang Ibu Andin boleh pindah ke ruang rawat ya.
Ya, sus, makasih.
Kalau memang benar tasnya Elsa ketinggalan di rumah sakit Sejahtera.
Mending aku mampir aja ke sana ngecek.
Siapa tahu ada yang nemu dan disimpan di resepsionis.
Gimana rasanya sekarang, Bu Andin?
Sudah jauh lebih baik, udah gak sakit lagi kok, Sus.
Syukurlah kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Mir.
Oh ya, tadi kan obrolannya kepotong, gimana?
Apa kata tukangnya?
Oh, yang tadi.
Iya kan, tukang gali makamnya kan udah.
Gali itu dalam banget.
Terus mereka nyetopin galiannya.
Soalnya kan lu tadi sempet kepleset.
Pak Bos sama lu pergi.
Jadi mereka nggak enak kali buat ngelanjutinnya.
Karena gak ada pihak keluarga kan.
Laptop udah ngikutin gua dari TPU ke rumah sakit.
Sama-sama, lu cepet sembuh ya.
Cepat balik ke rumah.
Sekarang gue pamit pulang dulu.
Ya, Pak Bos, saya pulang dulu ya, Pak.
Permisi, Pak Bos.
Jadi gimana ya?
Aku jadi kepikiran sama makamnya Nindi.
Kalau berhenti lagi.
Nanti kebanjiran lagi dong.
Kan aku masih belum bisa keluar dari sini apa.
Nanti biar saya ya.
Gak usah dipikirin.
Saya mau bicara.
iya pak bos
Tanya sama kamu. Tadi.
Waktu kamu di pemakaman.
Apa yang kamu dengar dari tukang gali makam?
Soal makam Nindi.
soal makam menendi
Ya.
soal makam menendi
Jadi.
Bapak yang gali makamnya Nindi bilang.
Mereka itu udah gali dalam banget.
Kerangka jenazahnya tuh nggak ada.
Itu kenapa ya, Pak Bos ya?
Apa kerangka jenazahnya hilang?
Kamu dengarkan saya.
Apa pun yang kamu dengar di pemakaman tadi.
Simpan cerita itu untuk diri kamu sendiri.
Jangan sampai orang lain tahu, terutama Andin.
Karena tadi dokter bilang sama saya Andin hampir keguguran karena jatuh di makam.
Saya nggak mau kalau Andi dengar cerita ini, Andi jadi stres.
Dan dia bisa keguguran, saya nggak mau.
Untuk diri kamu sendiri.
Jangan pernah diberitahukan kepada orang lain.
Paham, Pak Bos.
Kalau gitu saya.
Nggak ngasih tau Andin dulu deh.
Saya juga takut.
Kenapa-napa sama kandungannya Andin.
Aduh, kasihan banget Andin.
Tiap hamil pasti ada aja masalahnya.
Terima kasih banyak ya.
yaudah sekarang kita masuk rumah tadi
Seharusnya hari ini Andin udah tahu kebenaran soal Nindi.
Besok kamu ke Maharatu, kamu tolong cek dari sebelum tanggal 21 Februari 2017 sampai.
Tanggal 21 Februari 2017. Apa aja schedule?
Elsa. Karena pada saat itu.
Jadi brand ambasador kita.
Barusan saya ketemu sama temen-temennya Roy di Unicorn Band.
Dan informasi yang mereka bilang.
Di tanggal tersebut.
Roy sempat bertemu dengan seorang perempuan.
Mending saya cek sekarang deh.
Ada apa ya, Pak?
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Mbak bisa tolong cek jadwal Maharatu 4 tahun yang lalu.
Tepatnya tanggal 21 Februari.
Untuk apa ya, Pak?
Saya mau tahu apa pihak Maharatu ada janji sama Elsa Anindita.
Mantan brand ambasador waktu itu.
Ini perintah dari Pak Al.
Baik, Pak, saya coba carikan dulu ya, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Jadi gini Pak, pada tanggal itu memang ada janji ketemu dengan Mbak Elsa jam 11 siang.
Untuk fitting baju dan pemotretan.
Tapi itu dibatalin, Pak, sama Mbak Elsa.
Posisi udah di mana ya, Mbak?
Soalnya ini stylist sama makeup artist udah standby nungguin Mbak.
Kira-kira bisa nggak ya fitting sama tes looknya di reschedule aja?
Soalnya saya ada urusan mendadak.
Tapi Mbak Elsa, maaf banget, Mbak.
Untuk jadwal pemotretan kali ini udah mepet banget, Mbak Elsa.
Dan harus kita laksanakan di hari ini, Mbak.
Biar kita nggak mepet dan nggak molor dari pelaksanaan.
saya gak berniat
saya gak berniat
saya gak berniat
Dan itu jauh dari kantor Maharatu.
Dan saya yakin banget ini nggak bisa, Mbak.
Ditunda aja ya, besok atau lusa gitu.
Yaudah deh, oke deh, Mbak.
Kalau kayak gitu, Mbak.
Oke, makasih ya, Mbak.
Jadi gitu, Pak.
Waktu itu Mbak Elsa membatalkan.
Dan akhirnya saya terpaksa untuk membatalkan semuanya, Pak.
Makasih ya buat informasinya.
Iya Pak, saya sudah cek ke PR Maharatu, Pak.
4 tahun yang lalu, tepatnya 21 Februari.
Mbak Elsa ada fitting dan tes makeup di Maharatu, Pak.
Tapi tiba tiba Mbak Elsa membatalkannya karena katanya ada urusan yang urgent, Pak.
Roy dan Elsa sama-sama membatalkan urusan mereka di hari itu secara dadakan.
Apa benar cewek yang ditemui Roy di Taman Kamaya itu adalah Elsa?
makasih banyak infonya ren
Kalau benar Roy ketemu sama Elsa, apa yang mereka bicarakan?
Apa mereka bicarakan soal kandungan Elsa?
Randy tadi tanya ke Maratu.
Kata PR Maharatu, di tanggal tersebut Elsa nggak jadi hadir untuk tes look.
Berarti mungkin aja Elsa ketemu sama Roy.
Sebenarnya pada hari itu Elsa sih ketemu sama aku.
Cerita kalau dia hamil sama Roy.
Tapi tiba-tiba dia meralat itu semua dan.
Bilang kalau dia bohong.
Aku sampai sekarang aku juga masih bingung sih.
Dan aku ngerasa dengan.
Udah gak usah dipikirin.
Istirahat ya.
Biar saya aja yang mikirin.
Gimana? Udah selesai sekolahnya, Fun?
Seneng gak? Senang dong.
Hari ini seru nggak?
Seru banget, Oma.
Aku belajar bentuk triangle.
Pinter sekali pasti cucu oma.
Jadi baca apa? Triangle?
Tadi aku telepon mama loh.
Telepon mama di dalam kelas.
Iya, soalnya aku kangen sama mama.
Perutnya mama sakit lagi.
Perut mama sakit. Terus?
Terus kita berdoa bareng.
Dan abis itu.
Perut mama gak sakit lagi.
Taruh dulu tasnya.
Oma mau telepon mama sama papa dulu ya.
Kata Rena perut Andin sakit.
Andin tadi sempat jatuh di makam.
Astagfirullahaladzim, Andin jatuh di makam.
Terus gimana keadaannya?
Di rumah sakit. Mama ke rumah sakit ya?
Gak usah, Ma. Andin udah gak apa-apa kok.
Alhamdulillah udah ditangani dokter.
Dokter bilang semuanya.
Alhamdulillah baik baik aja.
Tapi dokter minta Andin harus bed rest dulu di rumah sakit.
Ya Allah, kamu yakin?
You sure mama gak usah ke rumah sakit?
Udah, mama langsung pulang aja.
Istirahat di rumah ya. Tolong titip Rena ya, Ma.
Ya udah kalau gitu.
Kamu jaga Andin ya.
Kabarin mama.
Kalau ada apa-apa ya.
Aduh, Rena, kamu bener.
Ternyata mama tadi perutnya sakit.
Tapi sekarang udah gak apa-apa kok.
Udah yuk kalau gitu kita pulang ya.
Udah pakai dulu tasnya lagi.
Dah, yuk let's go.
Yuk, let's go.
Saya mau nanya soal barang yang ketinggalan di rumah sakit ini, Pak.
Barangnya berupa apa ya, Pak?
Sebenarnya tasnya istri saya.
Kemarin sempat dirawat di sini.
Cuman menurut dia mungkin ketinggalan.
Karena dalamnya itu ada handphone sama dompet.
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Saya mau menanyakan.
Apakah Bapak menemukan tas yang berisi dompet dengan handphone?
Terima kasih, Pak.
Saya sudah konfirmasi.
Kemarin tidak ditemukan.
Barang hilang ataupun ketinggalan di IGD.
Yaudah kalau gitu terima kasih ya.
Ada sedikit urusan di rumah sakit.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Saya nggak jenguk dia.
Jadi tadi Andin tuh sempet jatuh kepleset gitu pas lagi mau mindahin makam almarhumah anaknya.
Tapi udah gak kenapa-napa kok.
Udah dicek sama dokter.
Ojek saya udah dateng.
Saya mau permisi pulang dulu ya, Pak.
Andin mau memindahkan makam anaknya.
Berarti Andin masih berpikir kalau anaknya itu meninggal.
Andin belum tahu soal Rena kalau Rena itu adalah Nindi.
Apakah Andin tahu kalau Rena adalah anaknya Andin?
Atau jangan-jangan Anda menyembunyikan ini dari Andin?
Sama seperti Anda menyembunyikan kebohongan kalau kenyataannya Anda adalah kakaknya Roy.
Sudah tidak ada kebohongan lagi antara saya dan Andin.
Berarti Aldebaran juga bohong ke.
Kamu jangan kayak gini lagi ya.
Aku juga udah janji kan.
Aku juga nyesel, Mas, kayak gini.
Yang pasti aku akan jaga anak kita dengan baik.
terima kasih ya
Kasih ya.
Saya mau bicara dengan Anda.
Saya tunggu di kantin Rumah Sakit Sejahtera sekarang.
Mau bicara apa dia sama gue?
Tapi kok dia tahu gue di sini?
Masalah kerjaan.
Saya beli makan sebentar ya.
Oh iya, kamu belum makan ya?
Udah, kamu cari makan dulu, Ki.
Kamu mau makan juga?
Bentar ya.
Atur.
Andin jadi pindahin makam Nindi gak ya?
Kok belum ada kabar?
Aku jadi kepikiran.
Takut nanti aku jadi kebawa-bawa.
Kayaknya aku harus bicara langsung sama Elsa.
Aku ke rumahnya aja deh.
Ada apa?
Hari ini saya tahu.
Kalau ternyata Anda masih aja berbohong.
Kenapa Anda sebut-sebut nama istri saya?
Tapi Anda terus aja berbohong.
Hati-hati dengan ucapan Anda ya.
Harusnya Anda yang hati-hati dengan ucapan Anda sendiri.
Sampai hari ini.
Kalau Anda belum pernah bilang ke Andin.
Anaknya itu masih hidup.
Dan Rena adalah anaknya.
Dan sampai saat ini.
Andin hanya tahu kalau anak itu sudah meninggal.
bahkan ada yang tahu
Bahkan hari ini saya dapat informasi.
Kalau Andin mau memindahkan makam Nindi.
Kenapa Anda lakuin ini semua?
Apa Anda belum sepenuhnya mencintai Andin?
Sampai Anda terus-terusan berbohong ke dia?
Sudah berapa kali saya bilang sama Anda.
Jangan pernah mengganggu urusan saya.
Seharusnya Anda sadar.
Supaya Anda tidak terus-terusan mengganggu saya dan keluarga.

Lebih baik Anda sekarang pikirkan nasib istri Anda.
Apa yang akan terjadi?
Jika semua orang tahu.
Istri Anda yang membuang anaknya Andi ke panti asuhan.
Dan membuat makam palsunya.
Pernah Anda?
Pikirkan itu.
Pikirkan itu mulai dari sekarang.
Tidak punya waktu untuk memikirkan urusan keluarga orang lain.
Tetap belum ada kabar.
Kasian Tante Lydia.
Tante pasti cemas banget.
Siapa tahu Ricky tahu Om Martin ke mana.

jadi ini tianteng ketelapa dengan cumi berat

alternatif yang luar biasa
mengkenal tanpa memandresse
Terus handphonenya juga nggak bisa dihubungi. Lo tau nggak Om Martin di mana? Gue nggak tahu. Tadi.
Tante Lydia juga nelfon gue. Ya karena emang gue nggak tahu, jadi gue nggak bisa bantu. Ya tapi kan biasanya Om.
Martin bareng loh, Rick. Ya gue emang dari kemarin gak ada ketemu sama Om Martin. Lagian Om Martin harus
Selalu sama gue. Dia kan punya urusan sendiri dan gue juga sibuk sama urusan gue sendiri. Udah ya.
Gue nyetir dulu. Gue tutup. Eh, Ricky. Aneh banget. Biasanya Om Martin kan bareng dia terus. Tapi masa Ricky nggak tahu apa-apa sih?
Apa yang harus gue lakuin sekarang? Gimana kalau Nino kasih tahu Andin? Tadi aja Andin nyaris.
Kehilangan janinnya. Gimana kalau ditambah lagi dengan hal-hal yang mengganggu pikirannya?
Udah selesai makannya. Cepet banget. Gak dikunyah.
hai pada bina mulut
Kamu cepat sehat ya.
Biar besok udah bisa pulang.
Biar bisa keluar dari rumah sakit.
Kamu gak mau ke Teratai Indah aja.
Ngurusin makamnya Nindi.
Gue gak bisa ke sana.
Gue gak mau Nino datang atau telepon Andin.
Gue gak mau Nino mengacaukan semuanya.
Harus gue yang bilang identitas Rena ke Andin.
Saya di sini aja.
Soal makam besok biar saya yang urus.
Gak usah dipikirin.
Mas Al kenapa ya?
Kok balik dari kantin?
Mukanya kayak orang stres gitu.
Irami.
Mm.
Panas.
Amat ya tumben.
Gak kayak kemarin gagal lagi, gagal lagi ya.
Anak soang mati dimakan tikus.
Matinya di atas papan.
Ayang Kiki tetap berjuang.
Biar lulus, Uya akan selalu mendoakan.
Kiki deg-degan nih ya.

Bu, Kiki mau izin keluar bentar, boleh nggak, Bu?
Kiki mau ujian, Bu, buat tes masuk kuliah.
Iya Kiki, boleh.
Pokoknya kamu good luck, do your best, kerjakan soalnya sebaik baik mungkin ya.
Iya, sama-sama. Pokoknya kamu harus percaya diri ya.
Iya, Bu, Kiki janji nanti sebelum jam 5 sore Kiki udah ada di rumah.
Pokoknya take your time ya.
Oh, terima kasih Putri ceritanya Miss Kiki. Makasih doanya ya, sayang. Kalau gitu.
Kelancaran ya, Bu, ya.
Iya Ki, saya akan selalu doakan kamu supaya kamu sukses, supaya kamu bisa keterima.
Dan yang penting kamu kerjain sebaik baiknya ya.
Ayo masuk, masuk, masuk.
Pak, makasih ya.
Nino udah pulang.
Pasti bukan ini.
Rasanya ada?
Oke, sayang, yuk.
Foto waktu itu sudah mengklarifikasi kalau dia itu tidak sama Elsa di hotel itu.
Tapi rasanya hatiku tidak tenang.
Hah, apa lebih baik aku tanyakan lagi aja ya?
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Ngapain dia ke sini?
Papa lagi bicara apa sama dia?
Papa mau nanya soal Serenity Hotel.
Nggak enak juga kalau ketahuan Elsa.
Kalau aku bertanya ke laki-laki ini.
Nanti Elsa berpikir kalau aku nggak percaya sama dia.
Pasti dia lebih sensitif.
Lebih baik jangan.
Apa kamu temannya Elsa?
Saya temannya Elsa.
Itu kan tas gue.
Ternyata ada di Ricky.
Mau ngembalin tas kamu.
Iya Om, jadi waktu itu kebetulan saya lagi di IGD.
Terus saya ngeliat tasnya Elsa ketinggalan.
Dia udah keburu pergi.
Mau ngembaliin tasnya Elsa.
Udah repot-repot balikin tas gue.
Yaudah kalau gitu, Om, saya pamit ya.
Nggak minum dulu?
Gak usah, Om.
Kayaknya Elsa pengen istirahat.
Ya kan, Sa?
Kalau gitu saya permisi ya, Om.
Aku kamar dulu.
Itu kan Ricky.
Ngapain Ricky ke sini?
Astaga, semoga nggak ada masalah lagi yang disebabkan oleh Ricky, ya Allah. Makan dulu ya.
Buat Bu Andin.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama. Saya permisi dulu.
Tanpa aku minta sekarang kamu langsung mau nyuapin aku ya, Mas.
Tapi setelah dipikir-pikir, pas kamu sakit aku yang nyuapin.
Sehat, biar bisa makan sendiri.
Kok belum makan, Mas?
Tadi cuma makan dikit, gak habis.
Ya udah, makan bareng yuk.
Makanan buat kamu.
Kamu yang harus habisin ya.
Aku maunya makan bareng sama kamu.
Kamu sekarang, apa pun yang masuk ke dalam tubuh kamu itu untuk dua orang.
Kamu dan anak kita.
Jadi saya nggak mau ngambil jatah makan kamu.
Kalau misalkan aku berbagi makanan sama kamu.
Ayo, aku mau makan bareng sama kamu.
Kalau kamu gak mau, aku gak mau makan.
Gak mau makan.
Makan bareng dulu.
Dengerin saya nggak?